Tim KPK menggeledah rumah ex-ajudan mantan Gubernur Jawa Timur Soekarwo Karsali.
Dalam penggeledahan yang dilakukan dari sore hingga malam hari.
Petugas KPK membawa tiga koper besar berisi dokumen dan berkas milik mantan sekretaris pribadi Soekarwo.
Saat penggeledahan tuan rumah yang tidak berada di lokasi, menurut Karmani, saat ini Karsali tengah bertolak ke luar kota.
Selain mantan ajudan Soekarwo, Kasali juga merupakan mantan komisaris Bank UMKM Jawa Timur.
Dan kini diketahui tengah menjabat sebagai komisaris PT PWU Jatim.
Setelah kurang lebih 4 jam melakukan penggeledahan, petugas KPK akhirnya keluar sekitar pukul 7.30 malam.
Penyidik Komisi Pemberantasan Korupsi rampung membawa 3 koper dan sekotak kardus berisi dokumen penting dari rumah Karsali.
Penggeledahan ini dilakukan setelah KPK melakukan pengembangan kasus Ketua DPRD Tulungagung.
Agung Supriyono terkait pembahasan pengesahan dan pelaksanaan APBD dan atau APBD perubahan Kabupaten Tulungagung tahun anggaran 2015.
18. Pak Karsali tidak ada, masih luar kota katanya. Oh, luar kota. Iya, refreshing. Pak, di dalam berapa, Pak? Berapa orang, Pak? KPK. KPK kurang lebih 6. 6 ya? 6 orang. Anunya, petugas kepolisiannya? 4. 4 orang. 4. Identitas KPK tadi, Pak? Iya, ada Pak RT kok. Ada Pak RT-nya juga? Pakai rompi juga, Pak? Mas, iya. Rompi juga, rompi KPK. Oke. Semuanya sudah lengkap tadi. Ke ruangan-ruangan gitu, Pak? Iya.